Presiden Joko Widodo menjamu ratusan pengurus dan perwakilan nasabah Bank Wakaf Mikro di Istana Kepresidenan Jakarta.
Selain mendengarkan paparan soal pentingnya bank wakaf bagi masyarakat.
Pertemuan yang dibalut ajang silaturahmi itu juga menjadi kesempatan bagi sejumlah ibu-ibu untuk curhat ke Presiden Rabu siang Istana Negara.
Kedatangan rombongan pengurus dan perwakilan nasabah Bank Wakaf Mikro yang dikomandoi Otoritas Jasa Keuangan.
Dalam pertemuan itu, OJK melaporkan tentang peran Bank Wakaf Mikro di Indonesia.
Sebanyak 20 cabang bank wakaf mikro di Indonesia dengan jumlah nasabah mencapai 4.000 orang telah mampu memberikan manfaat bagi masyarakat.
Yakni sebagai solusi saat kesulitan keuangan sekaligus meningkatkan pendapatan.
Namun ada saja kejadian lucu dalam pertemuan ini. Saat sesi tanya jawab, sejumlah ibu-ibu curhat.
Mulai dari minta keringanan biaya kuliah anak, dibuatkan warung.
Hingga minta dibelikan kompor gas.
15 menit. Ya, waktu saya menggoreng, belum sampai selesai menggoreng.
Anak-anak sudah masuk. Ah.
Jualannya gimana? Saya pusing, Pak.
Pusing karena hanya 15 menit, udah ada kompor, udah ada wajan, goreng, goreng, goreng, belum gorengnya Ibu ya sebelum.
Mereka keluar dulu, digoreng dulu. Gitu. Udah dicicil kan?
tangan bangan tak boleh dijual juga pak
Howes-howes besar. Sebentar, sebentar. Sama tenggorokan tinggal buka, Pak. Jadi.
Jadi minta dibelikan kompor yang kompor hobos-hobos itu apa sih?